Pocong-pocong itu.
Bangkit dari kuburan.
Ya mungkin karena.
Mereka teh ngerasa.
Tempat tinggal mereka itu.
Nah, mendingan sekarang.
Kita bantuin mereka.
Supaya mereka tenang.
Ternyata tanahnya bekas kuburan nih.
Kalau menurut saya mah.
Mendingan semua jenazah yang ada di sini.
Yang di bawah tanah sini.
Mending dikeluarin, dipindahin aja lah.
Itu juga kalau Pak Dwi masih mau.
Meneruskan pembangunan mal di sini.
Saran saya mah itulah biar aman.
Iya, Pak RT.
Sepertinya memang harus begitu, Pak RT.
Jadi pas kita bertiga itu masuk.
Pak RT. Hah? Pak RT?
Angkat aja udah, Bang.
Angkat semprulmu, angkat.
Eh, kita kan mestinya kan patroli.
Lah sekarang masih di balai warga gimana sih?
Udah angkat aja udah.
Pasti ngamuk-ngamuk nih.
Ada tugas mulia nih buat kalian.
Tugas apa toh, Pak?
Besok tolong pindah-pindahin semua jenazah yang ada di makam yang lama.
Pindahin ke pemakaman warga ya.
Lah ya makam yang mana ya, Pak?
Tanah yang mana?
Yang tadinya bekas mall itu.
Yang tadi buat mall, pindahin ke tanah kosong ya.
Serius ini, Pak?
Ya serius atuh.
Dua rius malah.
Aduh, tapi aku rawani loh, Pak.
Masalahnya di tanah itu kan banyak banget pocong-pocongnya, Pak.
Nanti yang gali para tukang.
Pokoknya kalian ngawasin aja lah.
Hantu pindahin.
Biar gimana caranya.
Tapi yang rapi ya.
Tadi dengar sendiri kan Pak RT bilang apa?
Kita tuh disuruh pindahin makam-makam di tanah kosong itu, Dik.
Aneh kalau urusan makan-makan.
Gak mau ah.
Ane udah kenyang.
Otakmu tuh mangan aja kerjanya.
Kita tuh disuruh mindahin makam, bukannya mangan.
Aduh, bikin aku pusing, bingung, lelah, capek.
Yang diomongin apa sih?
Kita lihat yuk besok.
Lagian tuh di sini sekarang udah malam.
Kenapa kalian tuh nggak pulang-pulang juga sih? Hah?
Udah, pulang aja ya. Oh, bener juga kata Pak.
tuh bener juga kata papa aku
Ya aku ora wani ya, pocong. Moh. Dek, sik. Udah. Kita tunggu.
Awasin dari sini. Iya, Bang. Sambil doa-doa. Iya.
Amin, amin. Apaan? Ente ngapain aja sih? Apaan sih? Doa apaan? Wah, jangan-jangan ente doa supaya pengen

Tuh dia tuh tenang, gak gangguin.
Ini kan mau dibangun.
Asri, gimana sih lo? Denger lo.
Yuk kita keliling aja. Yuk.
Yuk, yuk. Itu ada pocong. Ya, mana pocong? Ada apa sih teriak-teriak? Iya. Tadi di situ ada pocong, Om Hansip. Mana? Kagak ada. Ya udah sekarang gini aja. Kita
Bantu lagi. Kita lanjutkan doa-doanya supaya si pocong-pocong itu tuh nggak.
Balik lagi gangguin. Iya. Ayo Pril, kita berdoa supaya pocong-pocong itu tenang, biar dia gak ganggu kita lagi.
Kenapa ya, Mi? Pocong-pocong itu bangkit dari kuburan. Ya mungkin karena mereka teh ngerasa.
Keganggu kali tempat tinggal mereka itu udah diacak-acak.
Nah, mendingan sekarang kita bantuin mereka supaya mereka tenang.
Kita doain. Iya Mi, kata Posta, kita harus doain orang yang udah meninggal.
Ayo sekarang kita doa yuk. Kita doa sama-sama ya. Dalam hati aja. Doa Al-Fatihah yuk. Yuk.
Sekalinya kita mau punya mall.
Eh, malah diganggu.
Kira-kira itu makamnya siapa ya?
Nggak tahu, Pak. Kita kan di sini orang baru.
Oh iya, setelah dipindahkan mudah-mudahan aja hantunya nggak ganggu kita ya.
Mau ke mana, Pak?
Biasa, ada gangguan alam, Pak.
Loh, kenapa tuh dia tiba-tiba lari?
Ibu Endang lama.
Aduh, Messi, maaf ya.
Lama amat sih ini, saya mau buru-buru kecilin bajunya Zara tau nggak di rumah Bu Ranti.
Sama, saya juga mau permak di tempatnya Bu Ranti.
Terus mau gedein baju Adam yang kekecilan.
Hei Ibu Endang, di mana-mana sejago-jagonya Ibu Ranti, mana bisa dia gedein baju.
Ya kali aja bisa, Bu Messi.
Ih, kalau bajunya pas-pasan gimana?
Udah deh, mendingan balikin aja ke tokonya. Belinya di mana?
Udah minta ditukar aja suruh.
Kalau bisa ditukar dari tadi saya udah tuker, Bu Messi.
Emang Bu Messi nggak ingat slogannya toko Kalista, hah?
Ih, barang yang sudah dibeli tidak dapat dikembalikan.
Kalau tidak, Anda akan menyesal. Ih, jadi takut kan begitu?
Hei, itu kayak logo preman ya.
Ya udah deh, kita usahain aja dulu ya.
Iya, maka dari itu saya mau permak rumahnya Bu Ranti yuk.
Kalau kayak gitu tokonya Kalista nggak bakalan laku-laku, Kel.
Iyalah, serem kayak begitu.
Kok, Bu, Bu Endang, perasaan kok jalanan kayak berasa rame ya?
Ada orang di mana-mana gitu ya.
Ya udah deh, kita jalan ke situ yuk.
Ayo kita ngumpet dulu.
Endang, Bu Endang, kita ngumpet di sini kayaknya udah aman nih ya.
Iya, kayaknya pocongnya nggak ngikutin kita, Bu Messi.
Siapa yang main ayunan pakai baju putih-putih gitu ya?
Siapa lagi kalau bukan.
Semoga Kak Adam ada di rumahnya.